hai ah oke siap siap tahu tahu silakan langsung bisa dimulai sekarang ya pak
Perwakilan mana? SMA Garuda. SMU. Ya, betul. Jadi performnya langsung berdua gitu? Oke.
Bisa dimulai sekarang? Iya, Pak. Iya. On the spot kali ya, on the spot rapi Carmelo aja. Bentar ya, Pak. Bentar, bentar. Eh, kerupuk kulit cepetan. Iya, bentar. Loh, kok malah ngedance? Hah? Hah? Stop, stop. Saya rasa kalian salah masuk ruangan. Ini ruangan kompetisi puisi, bukan dance.
Puisi? Iya, ruangan dari sebelah sana.
Pak, maaf ya, kayak kita salah ruangan deh. Maaf ya. Silakan. Ya. Bikin malu banget sih. Ya.
Kompetisi dance itu sebelah kiri dan puisi itu sebelah kanan. Ya udah, yang penting kita tadi.
Salah ruangan. Udah kita pakai ngedance ngedance lah di depannya, malu banget tau nggak? Ya udah sih.
Itu kenapa ada anak-anak pakai baju dance? Di sana dong berarti. Ini kenapa kebalik coba?
Ada yang nuker ya?
Yang nuker siapa yang nuker? Ngapain coba mereka nuker-nuker kayak gitu? Kurang kerjaan banget.
Gue gak tahu siapa, tapi coba deh, lu gak kepikiran ya? Gak sadar lu. Dari tadi pagi di rumah lu kita berangkat, itu udah banyak banget hal-hal aneh yang terjadi.
Dari pertama, ban gue tiba-tiba kempes. Terus lo tiba-tiba ditelepon sama madam disuruh long shift.
Terus tiba-tiba lagi lu dikabarin nyokap lu masuk rumah sakit. Terus sekarang salah ruangan.
apa jangan mikir
Kenapa mesti dipikirin sih?
Udah telat tau gak, mending kita dance sekarang.
Udah ditungguin pasti, ayo.
Bu, silakan peserta selanjutnya.
Update sedikit, Bapak.
Beberapa peserta ada yang mengundurkan diri dan ada yang didiskualifikasi.
Jadi hari ini hanya ada dua perwakilan.
SMU Taruna dan SMU Garuda.
Baik, Bu, silakan.
Langsung saja, perwakilan dari SMU Garuda untuk naik ke atas panggung.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Saya senang sekali.
Jadi klien ibu selama 15 tahun ini.
Terima kasih atas kepercayaannya.
Dan saya usahakan pencairan dananya akan secepatnya ya, Bu.
Kalau gitu saya pamit dulu ya, Bu.
Ya, terima kasih, Ibu.
Kita udah siap dance ya, Pak.
Lo.